Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberikan terobosan baru.
Yaitu layanan transportasi gratis dan subsidi pangan.
Bagi pekerja yang berpenghasilan di bawah upah minimum provinsi.
Layanan ini merupakan tindak lanjut dari program penetapan UMP DKI Jakarta 2000.
Penetapan upah minimum provinsi atau UMP DKI Jakarta 2000.
Sebesar Rp3.648.000 tidak sesuai dengan harapan buruh.
Buruh ingin agar UMP DKI Jakarta meningkat hingga Rp3.900.000.
Kekecewaan ini mendorong Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk memberikan subsidi transportasi sekaligus subsidi pangan.
Sebesar 885 miliar rupiah bagi pegawai yang memiliki penghasilan di bawah UMP.
Di dalam satu kartu.
Janji ini direncanakan akan direalisasi pada Januari 2020.
Nanti mereka akan dapat kartu yang mereka bisa gunakan untuk menggunakan Transjakarta.
Jadi sebenarnya dengan cara seperti itu malah secara real income-nya lebih tinggi.
Karena upah mereka ditambah dengan fasilitas gratis transportasi.
Kemudian fasilitas dari Pasar Jaya, maka sebenarnya value yang didapat lebih tinggi.
Berarti itu sama kartunya dengan subsidi pangan nanti ya? Betul.
Nanti ada kartunya sendiri.
Nanti bisa dilihat sih detailnya.
Gitu ya. Itu akan di.
Di sana awal.
jangan lupa like share dan subscribe ya